Gempa magnitudo 5,5 terjadi di perairan Banten, gempa terasa hingga ke Jabodetabek dan juga Bandung.
BMKG menyatakan gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Titik gempa berada di 26 km arah barat daya daerah Bayah, Banten.
Gempa magnitudo 5,5 terjadi di kedalaman 12 km.
Meski tidak berpotensi tsunami, BMKG memberikan peringatan bahwa ada kemungkinan terjadi gempa susulan.